Jadi bukan sekedar lihat orang nyanyi terus kita kagum mereka performanya bagus atau enggak.
Nah, karena mereka sudah sibuk dengan kesibukannya.
Gitu. Ya sekali lagi shout out untuk.
Gitu di lapangan dan itu yang gue suka dari seorang Prastawa dari dulu sih, si anak ajaib itu sih.
Ya, kita bahas pertama adalah Satria Muda melawan Amartha Hangtua Jakarta.
Kalau gue ngelihat statistik para pemain SM.
Dan ini kita melihat bahwa berbagai saham-saham sektor perbankan dan juga pertambangan mineral ya, dan juga beberapa sektor lainnya.
Saya juga nggak melakukan pendekatan, nggak mau apa.